Karena kan emang di Jakarta langka ya perpustakaan ternyata. Idealnya sih harus setiap RW ya kita punya perpustakaan. Jadi langka.
Nah, awalnya sih itu, jadi mereka yang tinggalnya jauh gitu ya, itu adalah ide awal inisiatif kami itu untuk bikin perpustakaan bergerak.
Jadi kepengen banget buku-buku yang ada di sini itu kita samperin tuh ke masyarakat gitu.
Ke mana aja sih?
Kalau misalkan ada gitu yang memanfaatkan buku-buku yang kita sediakan ya, yang kita hadirkan gitu, kayaknya tuh ada perasaan bahagia yang nggak bisa diukur gitu.
Apalagi kalau lihat anak-anak mau pinjam, mau baca, nah itu senang gitu.
Sabtu pagi menjadi waktu yang tepat bagi Edi Dimyati untuk bersiap mengayuh sepedanya keliling kota Jakarta.

Tahun terakhir, warga Kelurahan Cibubur, Ciracas, Jakarta Timur ini rutin berkeliling mengantar buku-buku bacaan bagi anak-anak di setiap akhir pekan.
Dengan sepeda modifikasi yang ia namai Kargo Baca, Edi menyusup lorong gang demi gang melewati jalan-jalan perkampungan menuju tempat anak-anak biasa berkumpul.
Seperti taman serta ruang publik terpadu ramah anak.
Bagi Edi, menebarkan virus baca di tengah masyarakat.
Khususnya anak-anak, adalah panggilan jiwa.
Ia rela berpeluh mengayuh sepedanya puluhan kilometer.
Untuk mendekatkan akses baca kepada masyarakat.
Yang tinggal jauh dari perpustakaan.
Karena kan emang di Jakarta langka ya perpustakaan.
Ternyata idealnya sih harus setiap RW ya.
Kita punya perpustakaan jadi langka. Nah, awalnya sih.
Jadi mereka yang tinggalnya jauh gitu ya.
Itu adalah ide awal inisiatif kami itu untuk bikin perpustakaan bergerak.
Jadi kepengen banget buku-buku yang ada di sini itu.
Kita samperin tuh ke masyarakat.
Gitu. Ke mana aja sih?
Belum 5 menit Edi menggelar lapak bukunya.
Puluhan anak anak ini sudah tak sabar.
Memilih buku-buku.
Dongeng atau ensiklopedia.
Yang bisa mereka baca secara gratis.
Edi juga menunjukkan beragam atraksi.
Untuk menarik perhatian siapa saja yang sedang bermain.
Dan berkunjung di taman.
Dengan atraksi yoyo ini.
Edi juga membawa beragam permainan.
Seperti karpet ular tangga.
Gambaran orang tentang membaca buku.
Dan berkunjung ke taman baca atau perpustakaan.
Tak boleh menyeramkan.
Orang yang membaca tak harus diam sendiri di pojok ruangan.
Membaca juga bisa dipadukan dengan beragam aktivitas.
Yang memacu kreativitas dan bernuansa gembira.
Pesan-pesannya yang pertama adalah
Mengajak gitu anak-anak tuh supaya dekat dengan buku.
Yang selama ini anak-anak.
Mungkin lebih sering gadget ya.
Harus diimbangin lah ya.
Diimbangin dengan bahan bacaan yang tercetak gitu.
Karena bahan bacaan yang tercetak lebih seru.
Alih-alih menggunakan mobil atau sepeda motor.
Sepeda menjadi moda transportasi yang dipilih Edi.
Untuk perpustakaan kelilingnya.
Tak hanya mengkampanyekan minat baca.
Edi juga sekaligus bisa mengajak masyarakat.
Untuk mencintai lingkungan dengan mengurangi penggunaan kendaraan bermotor.
Edi memodifikasi sepedanya dengan bantuan seorang teman.
Sehingga terdapat kargo disertai rak portable.
Yang bisa memuat hampir 100 buku di bagian depan sepeda.
Jadi secara nggak langsung.
kita mengajak atau kampanye untuk menjaga bumi
Ngajak atau kampanye untuk menjaga bumi.
Ya, ya kan?
Minimal mengurangi lah, mengurangi polusi minimal.
Jadi walaupun nggak signifikan gitu ya.
Apa yang kita lakukan, kita bersepeda sendiri.
Tapi kalau dilakukan oleh puluhan ribu orang kan pasti akan terlihat gitu.
Seperti itu pesannya dua itu tadi.
Tak hanya Jakarta.
Edi juga sempat berkeliling Jawa Barat dengan sepedanya.
Ia mengkampanyekan kegiatan membaca buku.
Dengan singgah di setiap kabupaten dan kota di Jawa Barat selama 11 hari.
Edi pernah mengayuh kargo bacanya lebih dari 300 km.
Hingga ke Kabupaten Purbalingga di Jawa Tengah.
Paling berkesan banget tuh.
Setiap kita goes.
Waktu itu berempat ya goesnya, selain Kargo Baca.
ada juga yang menambah
Didampingi tiga pesepeda gitu ya, teman-teman.
Itu antusiasme dari anak-anak yang kita temui itu luar biasa gitu.
Jadi setiap kita bawa nih buku gitu ya.
Terus anak-anak melihatnya saat bertemu dengan kita tuh.
Seperti menemukan harta karun gitu.
Luar biasa banget itu.
Ternyata Jawa Barat yang nggak jauh ya.
Dari ibu kota gitu.
Sebenarnya anak-anak itu mau gitu mengakses buku, membaca buku.
Ya karena bahan bacaannya itu yang langka ya.
Apalagi bahan bacaannya itu tidak semenarik gitu.
Yang kita bawa gitu di sana gitu. Nah.
Beragam survei menunjukkan tingkat literasi Indonesia cukup rendah.
Dibandingkan negara lain.
Seperti survei UNESCO di tahun 2012.
Yang menyatakan Indonesia berada di ranking 60 dari 61 negara.
Kondisi itu nyatanya tak membuat Edi bergeming.
Edi melihat antusias masyarakat.
Utamanya anak-anak untuk membaca buku setiap kali ia berkeliling.
Sangat luar biasa.
Kalau misalkan ada gitu yang memanfaatkan buku-buku yang kita sediakan ya.
Yang kita hadirkan gitu.
Kayaknya tuh ada perasaan bahagia yang nggak bisa diukur gitu.
Apalagi kalau lihat anak-anak mau pinjam, mau baca.
Nah itu senang gitu.
Baginya, bukan minat baca dari masyarakat Indonesia yang rendah.
Melainkan akses buku bacaan dan perpustakaan.
Yang tak sampai ke unit-unit terkecil suatu lingkungan.
Seperti rukun tetangga atau bahkan keluarga.
Jauh sebelum menginisiasi Kargo Baca.
Edi sebenarnya sudah aktif menjadi pegiat literasi.
Dengan beberapa kali membuat perpustakaan sejak 2007.
Salah satu perpustakaan yang bertahan hingga kini adalah Kampung Buku.
Perpustakaan umum atau taman bacaan masyarakat yang pertama kali dibuka pada tahun 2010 itu.
Berada di teras depan rumah Edi Dimyati.
Kegemarannya membaca buku sejak kecil.
Serta ilmu yang ia dapat saat berkuliah di jurusan Ilmu Perpustakaan Universitas Padjadjaran.
Membuat pria berusia 45 tahun itu ingin mengabdikan sisa usianya untuk gerakan literasi.
Awalnya kenapa emang kepengen ya bikin perpustakaan tuh.
Emang awalnya dari kecil sih suka ya dengan buku.
Karena keseharian tuh.
Buku tuh selalu dekat gitu.
Dari orang tua yang mendekatkan saya dengan buku.
Nah, berawal dari situ muncul kecintaan.
Dan nggak hanya sekedar membaca, dan senang juga menulis gitu.
Nah, jadi kedua aktivitas itu, membaca dan menulis.
Jadi emang udah masuk gitu ya ke dalam jiwa saya gitu.
Atas aksinya, Edi juga mendapat banyak penghargaan.
Di antaranya, Kargo Baca sebagai komunitas paling menginspirasi Bike to Work Award 2022.
Edi Dimyati dianugerahi sebagai tokoh inspiratif dalam Pena Award 2017.
Dan Kampung Buku sebagai taman baca kreatif tingkat nasional oleh Kemendikbud di tahun 2006.
Ini sosok yang luar biasa, mungkin saya sendiri nggak bisa melakukan itu ya.
Tapi sosok yang peka terhadap lingkungannya dan peka.
Terhadap bagaimana dia membangun generasi ke depan lebih baik.
Dengan budaya literasi, budaya baca.
Dia dengan ketulusan, dengan keikhlasan, dengan berani berbagi.
Bersusah payah, tanpa harus dibayar segala macam.
Tapi dia kepekaan itu yang kita butuhkan.
Jadi Jakarta ini butuh masyarakat yang peka.
Bagaimana membangun masyarakat dengan.
Apa namanya, dengan budaya baca yang lebih banyak.
Kalau menurut saya penghargaan tuh.
Penghargaan yang saya dapatkan itu yang paling berkesan itu.
Itu tadi ada perubahan dari anak-anak yang awalnya beraktivitas di sini.
Terus masuk ke masa remaja dan dewasa.
Mereka sangat berkesan gitu, ada sesuatu yang tertanam gitu.
Selama mereka beraktivitas.
Itulah penghargaan yang saya justru yang saya anggap itu.
Sebuah penghargaan itu seperti itu.
Tawa, riang, celoteh, tangis, hingga berisik lalu lalang anak-anak.
Menjadi hal yang biasa terlihat dan terdengar di rumah.
Edi Dimyati.
Rumah yang berandanya ia sulap menjadi perpustakaan ini.
Tak hanya menyediakan beragam buku bacaan gratis.
Bagi masyarakat di Cibubur dan sekitarnya.
Lantai 2 perpustakaan Kampung Buku.
Dijadikan tempat belajar membaca, menulis, dan menghitung.
Bagi anak-anak usia prasekolah.
Siswa sekolah dasar yang ingin mendapat tambahan ilmu dan pengetahuan pun.
Difasilitasi tanpa dipungut biaya.
Dengan belajar di kampung buku.
Dibuka tiga sesi.
Anak-anak bisa belajar dari hari Senin hingga hari Jumat.
Tak hanya belajar calistung.
Di setiap Jumat.
Biasanya anak-anak dibawa belajar ke tempat terbuka.
Mereka diajarkan beragam kreativitas.
Seperti membuat prakarya dari limbah plastik.
Atau bermain permainan edukasi.
Dari awal berdiri sampai sekarang sih.
Yang pasti kegiatannya itu bernuansa gembira gitu ya.
Karena di sini adalah tempat kita bersenang-senang gitu.
Jadi kalau yang serius-serius udah di sekolah.
Nah, di Taman Baca Kampung Buku ini.
Yang senang-senangnya gitu.
Walaupun kegembiraan itu hanya kemasannya.
Untuk membimbing anak-anak.
Edi Dimyati dibantu oleh para relawan.
Yesi dan Vivi adalah beberapa di antaranya.
Mereka yang semasa kecil juga pernah menjadi peserta didik.
Dan menerima manfaat dari kampung buku.
Merasa perlu kembali untuk mengajarkan ilmu.
Yang mereka dapatkan sebelumnya.
56 ya tadi.
Pas saya masuk ke sini tuh terlihat dari semangat anak-anaknya belajar sih.
Mereka tuh begitu semangat untuk belajar.
Jadi makin tergerak hati untuk membantu di sini.
Kalau saya sih emang suka gitu ya sama anak-anak ya.
Maksudnya dalam arti ngajarinnya tuh kayak sambil bermain gitu kan.
Karena menurut saya anak-anak adalah mungkin saya dulu.
Jadi saya mikirnya cerminan.
Oh, mungkin saya dulu kayak gini kali ya.
Kegiatan bimbingan belajar di Kampung Buku yang diinisiasi Edi Dimyati.
Tentu saja membantu meringankan beban orang tua.
Untuk mengajarkan calistung kepada anak-anaknya.
Pasalnya, orang tua yang harus bekerja terbiasa memberikan gawai kepada anaknya.
Untuk menghabiskan waktu.
Ya, pertama anak saya sudah belajarnya sudah lancar.
Membacanya sudah udah ini, mulai inilah.
Kosakatanya udah jelas gitu.
Hitung-hitungannya juga udah bisa dikit-dikit ya gitu.
Nggak harus cepat juga sih ya.
Pertama, untuk mengurangi main HP.
Yang kedua untuk tambah-tambahan ilmu aja.
Supaya anak saya lebih kreatif gitu.
Tahun berkutat di bidang literasi.
Layaknya mengendarai sepeda di jalanan berbatu nan terjal.
Naik, turun, terjatuh, dan gagal menjadi hal biasa bagi Edi Dimyati.
Sebelum Kampung Buku, Edi pernah mendirikan perpustakaan pada tahun 2003.
Namun, perpustakaan itu harus tutup karena terkendala tempat dan pembiayaan.
Tak patah arang, Edi membuat perpustakaan serupa di tahun 2000.
Ke tempat yang kedua.
Nah, tempat yang kedua kita bangun lagi perpustakaan sekitar tahun 2005 ya. 2005.
dua ribu lima sampai bertahan tuh dua ribu sembilan
Cukup lama ya, 4 tahun tuh di perpustakaan yang kita buat gitu.
Bersama teman-teman waktu itu berempat ya.
Nah, dalam perjalanan 4 tahun itu udah banyak sih apa namanya.
Perpustakaan itu keberadaannya dikenal gitu oleh masyarakat gitu.
Bahkan oleh media juga udah.
Cuman sayangnya mesti bertahan sampai 2019.
Nah, bertahan sampai 2009 itu bukan karena keinginan kita untuk menutupnya ya.
Tapi karena kondisi lagi.
Jadi rumahnya itu harus dijual gitu.
Perpustakaan yang ada di rumah kawan itu harus dijual.
Nah, akhirnya bingung tuh mau pindah ke mana ya.
Gitu ya.
Jatuh bangun mendirikan istana ilmu pengetahuan bernama Perpustakaan dan Taman Baca Kampung Buku.
Hingga seperti saat ini juga dirasakan betul oleh istri Edi Dimyati.
Lianti yang mendampinginya sempat ragu atas jalan yang dipilih Edi untuk fokus mengelola kampung buku.
Terlebih saat Edi memilih berhenti dari pekerjaan tetapnya sebagai jurnalis di sebuah media.

Cuman awalnya kita juga sempat buka usaha.
Cuman kayaknya lebih passionnya nggak fokus ke usaha, jadi fokus ke taman baca.

Ada-ada aja ya. Dia juga masih freelance gitu, masih ada kerjaan yang tapi nggak yang kantoran lagi.
Namun, atas kegigihan dan ketulusan Edi Dimyati membantu menebarkan virus baca.
Serta ikut mencerdaskan anak-anak di lingkungannya membuat Lianti luluh jua.
Ia percaya bahwa apa yang dilakukan Edi bisa bermanfaat bagi orang banyak dan menjadi tabungan amal untuk suaminya.
Semoga selalu sehat, selalu bisa menebar manfaat untuk banyak orang.
Dan tetap jadi pribadi yang bisa menyebarkan virus baca untuk semua orang.
Kini bukan uang, bukan jabatan, bukan pula medali dan piagam penghargaan yang diharapkan oleh Edi Dimyati.
Melihat anak-anak yang ia ajari saat pertama kali mendirikan kampung buku 10 tahun silam.
Kembali mengabdikan diri di bidang literasi dan mengajarkan membaca pada generasi selanjutnya.
Seperti yang ia lakukan oleh Vivi dan Yesi, jauh lebih berharga dan menyenangkan hatinya.
Kalau menurut saya penghargaan yang saya dapatkan itu yang paling berkesan itu.
Itu tadi ada perubahan dari anak-anak yang awalnya beraktivitas di sini.
Terus masuk ke masa remaja dan dewasa, mereka sangat berkesan gitu.
Ada sesuatu yang tertanam gitu selama mereka beraktivitas.
Itulah penghargaan yang saya justru yang saya anggap itu sebuah penghargaan itu seperti itu.
Pada akhirnya, setiap untaian doa dan harapan yang terucap dari orang-orang yang setia mendukung Edilah.
Yang menguatkan setiap langkahnya mengayuh gerakan literasi ini.
Jarang ada kan sosok kayak ayah laki-laki mengabdikan diri untuk masyarakat seperti itu.
Itu masya Allah banget, jarang sekali.
Kang Edi tuh baik banget, terus jarang ya kita temuin yang tergerak di bidang sosial yang sebegitunya gitu.
Keren sih Kang Edi. Semoga.
Idealnya memang harusnya di tiap lingkungan, minimal di tiap RW itu ada sebuah taman bacaan atau perpustakaan yang ada benar-benar di lingkungan masyarakatnya itu.
Walaupun akan lebih ideal lagi di tiap lingkungan RT, karena satu RW itu pun kadang ada yang berjumlahnya sampai 10 ataupun 17 RT. Dan
Satu RT pun bisa kurang lebih 70 sampai 100 kepala keluarga, dan artinya kan kebutuhan dari akses bahan bacaan yang dekat di masyarakat itu sangat dibutuhkan.
Artinya, hanya satu dari 1.000 orang di Indonesia yang rajin membaca.
Akses terhadap buku atau bahan bacaan menjadi salah satu penyebab rendahnya minat baca.
Perpustakaan Nasional mencatat satu buku di Indonesia ditunggu oleh 9.

Jakarta sebagai ibu kota negara dengan infrastruktur literasi terlengkap hanya menempati ranking ke-10 sebagai provinsi yang masyarakatnya paling gemar membaca versi data Badan Pusat Statistik di tahun 2020.
Ditinjau dari aspek kegemaran, frekuensi, durasi membaca, serta jumlah bahan bacaan, Jakarta hanya mendapat skor 60.
Jauh di bawah Yogyakarta di peringkat pertama.
jauh di bawah yogyakarta di peringkat kecil
Dan artinya kan kebutuhan dari akses bahan bacaan yang dekat di masyarakat itu sangat dibutuhkan.
Saat ini hanya ada 6 perpustakaan umum yang dikelola Dinas Perpustakaan dan Kearsipan DKI Jakarta.
Selama ini, perpustakaan hanya identik yang berada di sekolah-sekolah atau lembaga pendidikan lainnya.
Dispusip DKI Jakarta sebenarnya sudah membuat beragam program literasi.
Salah satunya program Baca Jakarta yang dilaksanakan setiap 3 bulan sekali.
Namun hal ini tak menjawab permasalahan aksesibilitas bahan bacaan hingga ke unit organisasi terkecil di setiap lingkungan.
Tanpa adanya peran serta dari masyarakat, atau hanya misalnya dinas perpustakaan saja yang peka terhadap budaya literasi ini, nggak akan berjalan.
Tapi kita sebagai pemangku yang diamanatkan.
Untuk bagaimana meningkatkan budaya baca di DKI Jakarta.
Kita terus berkomunikasi dengan komunitas.
Kita bangun dengan berbagai macam dialektikanya.
Forum Taman Bacaan Masyarakat DKI Jakarta sendiri mencatat saat ini setidaknya ada 100 komunitas yang berperan aktif dalam kegiatan literasi di ibu kota.
Selain itu, ada sekitar 65 taman bacaan yang dikelola secara swadaya oleh masyarakat.
Kampung buku milik Edi Dimyati.
Namun, untuk bisa bertahan dalam tempo waktu yang cukup lama dan menggelar beragam kegiatan literasi.
Taman bacaan masyarakat perlu legalitas dan pengakuan dari dinas terkait sebagai modal untuk menjalin kerjasama dengan pihak ketiga.
Mereka membutuhkan semacam tanda aktif perpustakaan.
Itu yang karena sebuah pegangan banget nih buat kita di taman bacaan.
Bagi pengelola gitu.
Karena taman bacaan yang dikelola oleh masyarakat ini mereka memang berdasarkan kepedulian aja terhadap lingkungan.
Mereka punya semangat aja untuk berkegiatan sosial.
Tapi di sini ingat bahwa kita adalah non formal.
Kita bukan formal dari bidang pendidikan itu sendiri.
Nah, kebutuhan kita untuk bekerja sama dengan mitra-mitra lainnya ada kadang diperlukan dalam hal akte notaris misalnya.
ataupun juga suatu izin yang menjaga kepentingan
Yang menyatakan bahwa kita memang di bidang apa, di bawah dinas apa seperti itu karena.
Selain akses, masalah lain yang teridentifikasi menyebabkan rendahnya minat baca di ibu kota adalah budaya membaca.
Paling penting syarat untuk meningkatkan minat baca itu dua.
Pertama itu ada buku, ketersediaan buku.
Jadi kalau misalkan di rumah tuh.
Di keluarga kalau bisa tuh adalah buku ya, walaupun nggak banyak gitu.
Tujuannya anak-anak dari kecil tuh sering bertemu dengan buku, tujuan itu.
Yang kedua, keteladanan orang tua.
Nah, ya kan, jadi dari orang tuanya sendiri.
Karena kan yang sering ketemu sama anak kan orang tua kan pasti kan.
Nah, kalau misalkan orang tuanya memberi keteladanan dalam hal aktivitas membaca itu.
Insya Allah gitu bisa terpupuk dari kecil dan nanti setelah remaja bisa cinta gitu dengan buku.
Kargo baca dan kampung buku hanyalah sebagai penunjang sarana mendekatkan bahan bacaan kepada masyarakat.
Kemauan dan keinginan untuk membaca itu sendiri hanya bisa dibiasakan dari masing-masing pribadi seseorang.
Karena menurut Edi, membaca bukan hanya sekadar merapal huruf demi huruf atau kata demi kata.
Membaca sama juga membuka jendela, menambah wawasan dan perspektif kita tentang banyak hal yang tidak bisa kita lihat dan rasakan sebelumnya.
Menuntaskan misi literasi itu nggak bisa sendiri.
Itu udah pasti, karena kita kan hidup sosial ya.
Jadi butuh kolaborasi.
Nah, jadi ya harapannya harus terus menjalin silaturahim dengan teman-teman komunitas yang lain.
Dengan kelompok yang sama-sama mengusung tema literasi atau kelompok-kelompok yang lain yang beririsan misinya gitu ya.
Jadi menjalin kerjasama, kita bergerak bersama untuk melakukan sesuatu, dalam hal ini mengkampanyekan.
Minat baca ya. Jadi kalau misalkan banyak.
Yang melakukan hal yang sama di seluruh Indonesia, pastikan gerakan literasinya akan lebih terasa.